Dinas Perhubungan DKI Jakarta menargetkan integrasi tarif tiga moda transportasi massal berlaku akhir Juni 2020.
Tarif integrasi Rp10.000 ini berlaku untuk transportasi LRT, MRT, dan Transjakarta.
Setelah mendapat persetujuan rekomendasi dari Komisi B DPRD DKI Jakarta dalam rapat lanjutan Selasa siang,
Kepala Dinas Perhubungan DKI Syafrin Liputo mengatakan,
Hasil rekomendasi akan segera dibawa ke pimpinan DPRD DKI, kemudian diserahkan kepada Gubernur DKI Jakarta.
Setelah itu, mereka akan melakukan sosialisasi selama 2 pekan dan mengimplementasikannya dengan masa evaluasi 6 bulan.
Syafri menambahkan nantinya setiap stasiun MRT atau LRT terkoneksi dengan layanan Transjakarta.
Sehingga otomatis sistem akan langsung terintegrasi.
Namun Dinas Perhubungan DKI masih memerlukan mesin tambahan di beberapa gerbang MRT dan LRT.
Untuk membaca kartu elektronik.
Serta kode QR melalui aplikasi Jaklingko. Karena ini sudah menggunakan teknologi.
Yang di sana ada layanan Transjakarta itu akan bisa digunakan sebagai titik integrasi untuk tarif paket bundling. Tarif.
Demikian pula halnya yang ada di LRT, karena tiga moda ini yang akan diintegrasikan. Begitu di sana ada layanan Transjakarta.
Maka otomatis sistem akan membaca di stasiun LRT maupun di stasiun MRT.
Yang di sana ada layanan Transjakarta itu akan terintegrasi secara utuh.